Kita langsung menuju ke depan gedung Bawaslu yang Anda saksikan.
Kembali terjadi keributan di depan gedung Bawaslu kawasan MH Thamrin.
Di awal tadi sempat terlihat ada titik api.
Saat ini yang Anda saksikan, polisi sedang menembakkan gas air mata.
Kepada para pengunjuk rasa ya, sayang sekali.
Ya, kami tersambung kembali.
Ya, yang Anda saksikan adalah kondisi terkini.
Di depan gedung Bawaslu Republik Indonesia di Jalan MH Thamrin.
Kami tidak tahu pasti apa yang terjadi.
Di awal tadi sudah sangat kondusif.
Para pengunjuk rasa hendak membubarkan diri.
Namun beberapa saat lalu ketika kita mengikuti konferensi pers,
Kemudian terjadi keributan dan pembakaran.
Hingga beberapa pengunjuk rasa terlihat melarikan diri.
Ya, yang Anda saksikan ini adalah lokasi kamera yang berada di sisi pengunjuk rasa.
Di sini juga ada video.
Sedangkan polisi berada di seberangnya.
Kami tidak bisa memastikan apa yang memantik keributan yang baru saja terjadi.
Kita lihat satu mobil ambulans meninggalkan lokasi.
Kami tidak bisa memastikan apakah ada korban.
Akibat keributan yang baru saja terjadi di depan gedung Bawaslu.

Satu jam berlalu, massa belum.
Beranjak dari lokasi unjuk rasa. Bentuk formasi teman-teman. Bentuk formasi teman-teman. Jangan melakukan pelemparan dan pembakaran, jangan. Jangan teman-teman. Jangan lakukan. Formasi bergantian, formasi. Formasi bergantian.
Dua gambar ini adalah gambar terbaru.
tentang ppr tersebut
Tim CNN Indonesia berada
Ini adalah gambar terkini.

Ya, polisi memberikan peringatan.
Memberikan peringatan kepada pengunjuk rasa.
Untuk Anda yang baru bergabung, ini adalah gambar terkini.
Dari kawasan Slipi dan MH Thamrin, Jakarta.
Hingga pukul 19.30 tadi, suasana di Slipi masih belum kondusif. Rekan kami Ruli Kurniawan.
Menyampaikan ada beberapa kali lemparan bom molotov, entah dari kelompok siapa. Belum terkonfirmasi.
Dari kelompok mana.
Sedangkan gambar yang kanan adalah situasi di ya.
Ya, Anda lihat baru saja di gambar sebelah kiri.
Ada seseorang yang ditangkap.
Ini adalah gambar terkini di MH Thamrin, Jakarta.
Keributan terjadi sekitar 15 menit yang lalu.
Polisi sempat menembakkan gas air mata ke arah kerumunan pengunjuk rasa.
Terjadi kebakaran tidak bisa terlihat dengan jelas.
Tapi kami menduga ada percikan api dari pos polisi di Sarinah di Jalan MH Thamrin.
Ada beberapa titik api yang dapat Anda saksikan di layar kaca.
Ini adalah situasi terkini di Jalan MH Thamrin.
Salah satu daerah kawasan bisnis dan pemerintahan di ibu kota.
Kami tidak akan keluar dari Bawaslu.
Buat apa lakukan ini, teman-teman? Buat apa? Kami akan bertahan saja, kami bertahan.
Sebelumnya dalam konferensi pers, Polda Metro Jaya mengatakan sudah menangkap 257 tersangka.
Atas kerusuhan yang terjadi sejak tadi malam.
Dini hari tadi, sekali lagi sudah ada 257 orang ditangkap.
Atas keributan yang terjadi, kerusuhan yang terjadi di wilayah Jakarta Pusat.
MH Thamrin kemudian merembet ke Petamburan dan Slipi.
Kami juga mengimbau kepada Anda.
Untuk memastikan segala informasi yang Anda terima.
Memastikan kebenarannya sebelum Anda membaginya kepada pihak lain.
Karena beberapa kali juga disampaikan.
Bukan tidak mungkin hal-hal ini juga terkait dengan informasi yang
Beredar secara bebas di media sosial. Rekan
Kami Ruli Kurniawan tadi menyampaikan.
Tutup, tidak beroperasi. Yang kita saksikan begitu pula di wilayah MH Thamrin dan sekitarnya.
Aktivitas perkantoran hari ini sebagian besar diliburkan di wilayah ini.
Beberapa instansi yang berada di wilayah MH Thamrin juga meliburkan, bahkan meliburkan para pegawainya hingga tanggal 25 Mei nanti.
Di sebelah kanan layar adalah situasi terkini di wilayah Petamburan, Jakarta.
di sebelah kanan layar adalah situasi terkini di wilayah petamburan jakarta
Kelompok tertentu tidak bisa terkonfirmasi.
Gambar yang berada di tengah adalah gambar yang kami ambil dari CCTV.
Titiknya berada di Bali Tower.
Kita terus mendengar ada arahan dari pihak kepolisian di depan gedung Bawaslu.
Untuk meminta massa menahan diri.
Anda bisa lihat di gambar sebelah kanan di Petamburan.
Membekali diri dengan bambu panjang.
Ada yang melempar batu, kita lihat baru saja.

Di MH Thamrin. Ya. Gambar ada.
Ya, kita lihat.
Pos polisi Anda lihat di.
Sebelah.

Polisi di Sarinah.
Anda lihat ada kobaran api di sana.
Gambar ini diambil dari rekan kami yang berada di titik polisi.
Di titik aparat.
Sebelumnya kami juga sempat menayangkan di titik seberangnya.
Yaitu di titik pengunjuk rasa.
Kami tidak mengetahui pasti, masih belum ada konfirmasi.
Apa yang sebetulnya terjadi?
Karena tadi pukul 19 sempat ada negosiasi.
Yang dikatakan pengunjuk rasa akan mundur.
Ketiga, ketiga.
Kami juga sampaikan kepada Anda untuk
Tidak mendekati wilayah.
Jakarta Pusat di sekitar gedung Bawaslu.
Slipi ataupun wilayah Petamburan.
Suasana masih belum kondusif.
Amat berbahaya bagi Anda yang tidak memiliki.
Kepentingan apa pun untuk berada di wilayah ini.
Kami sarankan untuk menghindari titik-titik ini.
MH Thamrin, Slipi.
Ya, kembali, kembali. Ikuti saya, suara.

di vendas sekitar lethal
Sini.
terima kasih weibrick
Hmm.
dan wajib memilih sound system
Besar sudah terurai sebetulnya.
Kepada narasumber yang
benar terima kasih
Saat ini, Prof Ikam?
Negosiasi tadi rupanya tidak berjalan mulus sepertinya. Ya, rupanya masih.
Die hardnya itu memang masih ada. Sehingga terpaksa ya.